Operasi tangkap tangan KPK kembali menjerat para oknum aparat penegak hukum.
Inilah yang kemudian menjadi paradoks bagi sistem penegakan hukum di Indonesia.
Bagaimana mungkin lantai yang kotor bisa dibersihkan dengan sapu yang juga kotor?
Sampai kapan kasus seperti ini terus berulang?
Apakah ini juga sinyal bahwa kinerja instansi hukum masih jauh di bawah rata-rata?
Kami akan mengulasnya bersama Erna Ratnaningsih, Wakil Ketua Komisi Kejaksaan RI.
Dan Aristo Pangaribuan, Akademisi Hukum Pidana Universitas Indonesia.
Selamat malam Bapak dan Ibu.
Selamat malam, Mas.
Sebelum kita memulai dialog ini, mari kita simak terlebih dahulu bagaimana pendapat mantan Hakim Asep Iwan Iriawan.
Terkait praktek dan modus korupsi para oknum aparat di pengadilan ataupun Mahkamah Agung.
Dalam dialog yang kami lakukan beberapa waktu lalu.
Modus salah satu misalkan bagaimana dari pengadilan pengaju sampai nanti putusan nyampe minutasi.
Dari mulai dipercepat sampai dihambat.
Itu modus celah celahnya ada.
Saya kasih contoh, begitu perkara masuk harus sudah lengkap, nanti orang Mahkamah Agung administrasi tadi bermain.
Kurang surat kuasa lah, kurang.
Lebih panjang.
Wah, bukan panjang.
Itu alasannya kenapa masuk MA, itu kasusnya bisa.
Ada yang 400 juta itu.
Dan sebagainya, saya nggak tahu harganya lah, mereka yang lebih tahu.
Jadi 0,0 sekian.
Itu modus, salah satu modusnya.
Kedua, nah kalau lihat momennya tadi.
Sekarang ini, itu mungkin juga dia calo.
Mungkin juga spekulasi.
Mungkin juga di bagian dari kelompok tertentu yang bermain.
Calo mungkin bukan bidangnya tadi.
Kalau bukan bidangnya tadi berarti nggak mungkin dong dia bermain yang lain.
Pasti ada orang lain.
Nggak mungkin kalau bukan kewenangannya.
Bagian jaringan selama ini kan Pak Gayus, saya senang dari Prof Gayus tadi.
Ya ini selalu berulang.
supaya anda tahu kemarin pak gajus yang sebut tadi
Dulu juga zaman sebelum ada KPK, Pak Adi Andoyo dulu bikin putusan dipalsu oleh pegawai Mahkamah Agung.
Sekali kasus rotan itu Pak Adian.
Itu salah satu.
Itu zaman dahulu kala.
Sekarang berulang ulang sampai Yamani dan seterusnya.
Saya sangat senang sekali Prof Gayus katakan.
Saya yakin selama belum ada pembenahan kata beliau, ini akan berulang.
Kalau di Mahkamah Agung data menunjukkan.
Selama ini hanya baru Yamani ya.
Tidak pernah kasus hakim hakim yang bermain.
Justru kebanyakan tadi yang tenaga administrasi yang memainkan peran itu.
Karena apa yang jadi masalah kroni di Mahkamah Agung?
Satu, pegawai Mahkamah Agung sejak Andri ini.
Dia dari awal masuk sampai di situ.
Sedangkan pegawai pengadilan atau hakim berputar.
Ini tidak pernah ada satu.
Kalau MA sudah di MA terus.
Di MA terus.
Sampai jadi bosnya.
Jadi kalau lagi merasa ini merasa bos.
Hakim-hakim di bawah atau karyawan di bawah lebih takut sama pegawai MA.
Lebih parah lagi apa perkara?
Sekarang nggak usah main di PNPT, main di MA aja.
Sekarang banyak perkara yang terbukti itu kan bermain.
Sampai diputusan dibatalkan.
Nah ini betul kata Prof Gayus.
Bagaimana sekarang membenahi Mahkamah Agung?
Jangan sekali kali sekarang dengan kasus beberapa kasus mengatakan ini oknum.
Ini bagaimana ini momentum?
Sekarang butuh bagaimana.
Pimpinan Mahkamah Agung menyelamatkan Mahkamah Agung dengan perkara ini. Tadi saya
Baik, kita sudah punya potret tentang kejaksaan.
Dan Kang Asep tadi sudah memberikan insight kepada kita.
Seperti apa kira-kira gambaran di level peradilan.
Saya mau ke Ibu Erna terlebih dahulu.
Apa yang Ibu terjemahkan dari titik air mata Jaksa Agung tadi siang?
Disampaikan oleh Jaksa Agung berkaitan dengan tertangkap tangannya beberapa jaksa baik di Pengadilan Tinggi DKI maupun di Jawa Barat.
Ya, karena saya melihat mungkin dia melihat dari sudut pandang bahwa ada satu jaksa Devianti yang mungkin dalam hal ini tidak bersalah.
Kesehariannya sangat sederhana sekali.
Kesehariannya sangat sederhana.
Nah, ini mungkin harus juga dianalisa apakah dia memang menjadi korban dalam proses itu.
Karena dia yang ada pada saat itu.
Kemudian atau memang apa ya, ya terjebak dalam situasi yang mungkin dia tidak bisa untuk.
Atas menekan, kiri kanan juga menekan, akhirnya dia.
Mungkin atas.
Nah, tapi Mbak Erna ini kan selama ini ada di komisi.
Yang tugasnya memang bersisian dengan Jaksa Agung dan jajaran elitnya untuk mengawasi kinerja Adiaksa supaya melaksanakan kerja dengan baik.
Sebagai apa namanya, sebagai penuntut negara dan seterusnya.
Penyidik dan seterusnya.
Apakah sampai sejauh ini memang track recordnya sudah memuaskan?
Apakah kemudian reformasi di tubuh kejaksaan sudah sesuai dengan ekspektasi?
Sebenarnya memang ini kita harus kembalikan lagi dengan kewenangan.
Kewenangan dari Komisi Kejaksaan.
Kita ada dua hal kewenangan yang pokok.
Yang pertama adalah melakukan pengawasan, pemantauan, dan penilaian terkait dengan kinerja jaksa dan pegawai kejaksaan.
Baik di dalam maupun di luar kedinasan.
Yang kedua adalah memberikan rekomendasi berkaitan dengan perubahan struktur organisasi, SDM, sarana dan prasarana yang dilakukan.
Dalam melakukan tupoksinya, maka.
Kita memang menerima pengaduan masyarakat.
Setiap tahun, tahun 2015 kemarin 812 kasus yang dilaporkan oleh masyarakat.
Memang sebagian besar sekitar 443 itu berkaitan dengan ketidakprofesionalan jaksa dalam penanganan perkara.
Misalnya mungkin dia berpihak kepada terdakwa, kemudian juga bolak-balik perkara.
Mungkin dari penyidik polisian.
Ada laporan itu datang dari terdakwa yang kemudian mengaku dimintai?
Mungkin ada beberapa yang dilaporkan kepada kami juga.
Tapi mungkin yang paling besar adalah yang kita lihat di publik beberapa waktu yang lalu.
Jadi memang kemudian kita tidak hanya melakukan penanganan laporan pengaduan masyarakat.
Tapi kita juga merekomendasikan.
Apakah semuanya berujung dengan uang?
Apakah ujung ujungnya uang?
Untuk tidak juga itu apa ya maksudnya.
Karena kan untuk yang masalah suap tentu saja ini juga berkaitan dengan penyalahgunaan kewenangan.
Kewenangan itu misalnya yang kalau tadi Pak Asep mengatakan dalam proses pengadilan.
Mungkin di dalam hal ini jaksa juga prosesnya itu memang dari kepolisian, dari kejaksaan.
Dan juga ke pengadilan.
Di kejaksaan mungkin ya awalnya dia jadi saksi.
Mungkin bisa nanti menjadi tersangka.
Kemudian juga berkaitan dengan apa namanya?
Maksud saya begini, apakah kemudian seorang jaksa Devi yang hidupnya sangat bersahaja,
Lepas dari ada dua kemungkinan bahwa sistem yang menekannya kemudian akhirnya terlibat.
Atau dia memang tidak sama sekali terlibat tapi.
Kemudian terseret seret misalnya.
Atau memang karena kesulitan hidup pada akhirnya ya kepepet gitu?
Sampai sejauh mana remunerasi isu soal kesejahteraan itu mengemuka di Adiaksa.
Dan Bung Aristo tadi sudah tersenyum-senyum.
Nanti saya akan minta bocoran karena beliau punya banyak bocoran biasanya dari kejaksaan.
Karena partner juga, akademisi juga begitu.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami dengan perbincangan.
Kita masih berbincang terkait banyaknya penegak hukum yang kemudian tersandung perkara yang seharusnya menjadi pekerjaan utama mereka.
Hidup dan mati mereka.
Tapi kemudian mereka sendiri akhirnya terseret.
Dalam pekerjaan tersebut.
Saya tanya sama Bu Erna tadi.
Apakah memang ada isu soal kesejahteraan yang masih belum selesai?
Seperti yang tadi saya sebutkan, pekerjaan yang lainnya adalah kita kan melakukan pemantauan juga dan juga mengusulkan rekomendasi terkait dengan organisasi sarana dan prasarana.
Nah, ketika saya melakukan pemantauan di lapangan, memang banyak juga jaksa-jaksa yang bagus.
Kemudian banyak juga inovasi-inovasi yang mereka lakukan untuk melakukan.
Tapi apakah remunerasinya itu hampir tidak masuk, sampai tidak masuk akal begitu?
Ya, karena memang salah satu yang dipermasalahkan memang gajinya yang cukup rendah dibandingkan.
Kalau misalnya Ibu Erna tahu dan mau menjawab, selevelan jaksa Devi itu berapa gajinya?
Saya mungkin tidak tahu secara pasti.
Tapi memang kalau misalnya untuk hakim hakim.
Itu mungkin sekitar puluhan juta ya, mungkin belasan.
Tapi kalau untuk jaksa itu di bawah, iya, di bawah 10.
Kejari berapa gajinya?
Saya nggak tahu dengan Pak Asri itu kalau ngajar.
Tapi memang yang kita temukan, ya Bang Aristo mungkin nanti kita tanya.
Diukur sama Bung Aris.
Kemudian juga memang permasalahan juga kita melihat bahwa sistem rekrutmen yang belum transparan ya dan profesional.
Dan juga memang yang jadi permasalahan adalah mekanisme mutasi dan promosi.
Bung Aristo, apa yang Anda ketahui soal ini?
Apa pertama Anda melihat fenomena ini?
Terakhir jaksa ditangkap tangan dengan uang 50 juta begitu ya.
Sampai Pak Ketua KPK mengatakan ya 50 juta aja nggak usah dihadirkan di sini lah.
Anda sudah tahu harga angkanya 50 juta seperti apa.
Jadi tidak perlu dihadirkan bukti-buktinya.
Yang pasti saya mau melihat bahwa permasalahan ini kan.
Tadi Mas Alvito katakan terus berulang.
Tentu kita harus lihat sebenarnya pokok permasalahannya apa sih.
Kalau saya mau melihat ini secara lebih luas dan agak teoritis.
Tadi kita lihat cuplikan Kang Asep yang mengatakan bahwa ini banyak modusnya.
Pertanyaannya kemudian kenapa bisa banyak modusnya?
Karena ya saya pikir kita lihat dalam sistem hukum kita.
Sebenarnya ini bukan masalah kejaksaan aja.
Kita bicara soal judicial framework yang lebih besar.
Ya, baik itu.
Penyidik, polisi, kejaksaan maupun pengadilan.
Dan pengacara in between.
Nah, sekarang kita lihat sebenarnya hukum acara kita.
Di dalam hukum acara kita.
Memberikan ruang yang sangat luas.
Memberikan ruang yang sangat luas, diskresi yang luas kepada jaksa.
Diskresi yang luas ini, kontrol dan power yang luas ini.
Tentunya kan akan menimbulkan satu potensi.
Itu kan terkenal kan.
Tapi kalau nggak ada diskresi juga.
Ini kan menjadi banyak modusnya.
Kan pertanyaannya kenapa bisa ada korupsi?
Karena ada kewenangan yang disalahgunakan.
Kewenangannya sebenarnya apa aja di dalam sistem kita.
Kenapa saya katakan ruangnya ini secara teoritis, secara akademis ini terlalu luas.
Misalnya, yang sekarang lagi diuji di Mahkamah Konstitusi soal waktu penuntutan.
Ya, yang kita kenal dengan P19, P21.
Ini kan nggak ada limitationnya.
Nggak ada batasnya.
Batasnya hanya daluarsa.
Daluarsa tindak pidana sendiri.
Jadi nasib orang itu bisa digantung.
Dari situ muncul modus pertama.
Ditahan dulu berkasnya.
Supaya tidak naik.
Ya, tidak naik.
Nah sekarang bolak-balik berkas itu lama-lama ini kan menimbulkan ketidakpastian hukum.
Itu transaksi tersendiri.
Bagaimana berkasnya ini ditahan dulu.
Itu yang pertama.
Sementara ada sprindik yang hari ini dibatalkan, besok sudah terbit lagi.
Nah, itu lain lagi nanti.
Itu pengalaman pribadi.
Forum yang tepat kita bicara itu.
Kemudian yang kedua, ya selain itu mengenai kewenangan SKP 2 dan deponering. Ini
Ini juga terjadi ruang transaksi menghentikan penuntutan.
Nah, meningkat penuntutan ini biasanya di sini ruang transaksi terjadi.
Kemudian yang paling klasik adalah masalah penahanan.
Ini juga paling klasik karena penahanan itu kan alasan subjektif berperan sangat besar.
Tapi begini deh, Bung Aristo.
Apakah demikian?
Selesai, belum nanti ada dakwaan.
Ya enggak, artinya oke lah.
Ya, ada dakwaan tuntutan nanti sampai.
Ini ruang ini kan terlalu luas.
Pertanyaan saya, apakah sedemikian bobroknya sistem kita?
Apakah di negara lain sistemnya sama sekali tidak memberikan ruang gerak sehingga akhirnya fraud semacam ini bisa terjadi di Indonesia?
Yang namanya kejaksaan ini kan tugasnya adalah menegakkan hukum.
Memang di mana mana powernya itu mirip-mirip.
Tapi yang berbeda adalah controlling the enforcement authority-nya.
Kita ini sebenarnya saya harus katakan kita agak terlambat.
Penetapan tersangka secara resmi Mahkamah Konstitusi baru memutus itu baru pada tahun 2000.
Karena pada waktu itu perkaranya Pak Budi Gunawan.
Sebenarnya sebelum Pak Budi Gunawan itu sudah terjadi di perkaranya Pak Chevron, Pak Batri Abdul Fattah.
Cuma tidak diakui.
Jadi kita memang menambal sulam sistem hukum acara pidana kita.
Kita lebih mengedepankan quick fix daripada hukum acara pidana secara keseluruhan.
Mengenai prakteknya secara internasional.
Yang ditekankan adalah kontrol terhadap kekuasaannya.
Sehingga meminimalisir ruang transaksi.
Misalnya di Amerika.
Di sistem common law ya di Amerika.
Itu kan sebelum jaksa membawa dakwaan itu kepada pengadilan sesungguhnya.
Di mana grand jury ya yang terdiri dari orang-orang awam, bukan orang-orang sarjana hukum.
Melihat make sense nggak sih orang ini di dakwaan.
Kan itu kita ini yang missing sebenarnya.
Sebenarnya di sistem kita.
Nah, oleh karena itu kita bicara sistem.
Maka paling tidak saya melihat ada sebenarnya dua solusi.
Yaitu solusi sistemnya sendiri.
Ya, ini solusi jangka panjang.
Dan solusi terhadap internal kejaksaan.
Gimana solusi jangka pendek.
Jangan bicara solusi, solusi nanti segmen 3.
Kita bicara tentang boroknya dulu.
Nah, yang Anda ketahui seperti apa sih praktek praktek yang biasa ditemukan di level jaksa maupun hakim?
Sebenarnya saya katakan bahwa.
Ini bukan rahasia lagi.
Karena menurut survei dari Transparency International kan.
Di mana kita salah satu yang paling rendah di negara Asia Tenggara.
Yang kedua, bribery corruption index kita itu ranking 26 dari 28.
Ini saya tidak bicara soal kejaksaan per se.
Cuman kita bicara judicial framework ya.
Ada hakim juga.
Itu kan pertanyaannya.
Ini dari survei tersebut, dari perception index tersebut.
Kita nih lumayan bobrok pertanyaannya.
Kemudian kan bagaimana kita memperbaikinya.
Ini sistemik, kita tahu ini tuh sistemik.
Dari bawah sampai atas.
Jadi yang dilakukan penangkapan, penindakan itu sebenarnya baik.
Tapi itu bukan solusi jangka panjang.
Kalau kita bicara problemnya adalah.
Ini satu penyakit yang sistemik.
Kita kembali ke kejaksaan dulu deh, Bu Erna.
Di kejaksaan apa yang
Kasus yang paling mencengangkan buat Komisi Kejaksaan di tahun 2015.
Yang paling Anda ingat dari setumpuk kasus yang Anda tangani.
Kemudian 400-nya berhubungan dengan ketidakprofesionalan.
Dari 400 itu yang paling highlighted banget yang masih Anda ingat?
Memang sebenarnya kalau.
Kalau untuk kasus yang.
Memang kalau misalnya.
Dari rapat-rapat pleno yang kami adakan.
Bahwa itu kasus Lanyala.
Sebenarnya itu yang paling highlight karena.
Laporan pengaduan yang kami terima itu.
Kira-kira berjumlah 50 laporan pengaduan.
Jadi kalau kita misalnya rapat pleno.
Setiap minggu itu ada laporan dari Lanyala.
Dan ini memang kita sudah.
Kemudian juga kita sudah membentuk tim.
Dan juga pada saat proses persidangan.
Ini juga Pak Ketua Komisi Kejaksaan.
Dan juga Pak Indro yang menangani kasus ini.
Itu juga melakukan pemantauan.
Memang kalau dari Komisi Kejaksaan.
kita tidak bisa melakukan
Ketercengangannya hanya karena 50 laporan itu.
Atau tindak tanduk jaksanya juga jadi perhatian dari Komisi?
Sebenarnya ada beberapa.
Kasus yang highlight juga.
Misalnya di Cibinong juga ada kasus.
Yang menurut saya ada tindakan asusila.
Yang dilakukan oleh seorang jaksa.
Di mana jaksa tersebut.
Dia dalam tanda kutip.
Merayu istri dari tersangka atau terdakwa.
Kemudian dia mengajak untuk dalam tanda kutip berhubungan.
Berjanji bahwa akan dibebaskan.
Ya, dan itu tidak hanya satu.
Tapi ada beberapa hal yang berkaitan dengan
jadi bukan hanya uang ya
Tidak hanya uang.
Tapi tindakan susila.
Dan juga mungkin ada juga yang tindakan tidak disiplin.
Itu juga ada.
Apa tindak disiplin seperti apa?
Dia tidak masuk kantor.
Dia apa, lebih sibuk di.
Apa kegiatan lainnya?
Kegiatan lainnya mungkin lebih bisnis.
Mungkin karena gajinya tidak cukup.
Tapi itu memang ada, jadi tidak hanya uang.
Ada juga tindakan-tindakan yang tidak patut.
Yang dilakukan oleh jaksa.
Dan ketika ini.
Yang saya bacakan tadi.
Daftar grafik tersebut muncul.
Itu kan hanya gunung es gitu ya.
Apakah kemudian itu menjadi semacam common sense?
Buat kejaksaan O.
Apa buat komisi misalnya.
Bisa dipahami, bisa dimengerti.
Kami tentu saja.
Penanganan laporan pengaduan masyarakat itu.
Itu hanyalah pintu masuk.
Untuk kita bisa melakukan perubahan.
Berkaitan dengan rangka tugas kita.
Untuk meningkatkan kinerja kejaksaan.
Dari 800 kasus itu melibatkan jaksa semuanya.
Berapa dari sekian banyak itu?
Berapa yang kemudian akhirnya dipecat?
Kita belum tahu pastinya.
Mungkin itu ada datanya di Jamwas, mungkin sekitar seratusan. Seratusan sudah dipecat ya. Seharusnya lebih sedikit Atau lebih banyak. Tapi memang belum ya. Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama.
Kami. Kembali, Bung Aristo mengatakan tadi sistemnya bobrok dan lain sebagainya. Tapi kan kita berharap sebagai
Bangsa seperti yang ditorehkan dalam cita-cita perjuangan dan.
Kerja Pak Joko Widodo, ada revolusi mental bangsa ini supaya kita lihat ada uang bukan punya kita tidak kita ambil, ada barang orang di depan mata kita.
Ambil. Itu yang namanya revolusi mental dan kita berharap agar revolusi mental ini terjaga. Pertanyaannya kemudian yang duluan itu sistemnya yang bobrok. Akhirnya mendidik orang menjadi
Mental bobrok. Begini, sebenarnya saya tidak katakan sistemnya bobrok. Ya. Saya katakan sistemnya ini memberikan ruang yang sangat luas dan peluang, memberikan power yang luar biasa. Nah, ketika diberikan power yang luar biasa, tentunya harus dibayangkan ada posibilitas.
Kejaksaan ini kan institusi yang dijalankan oleh individu-individu.
Dengan memberikan kekuasaan yang begitu luas.
Ini kan konsekuensi logisnya tadi kesewenang-wenangan.
Dan ini membuat ya ruang transaksinya tadi saya katakan.
Membuat ruang transaksinya begitu besar.
Nah, kemudian karena pertanyaannya kemudian.
Tapi ruang itu kan kalau misalnya orang yang nggak mau kan nggak di jalan.
Ya, ada ruang, ya itu kan tergantung per individunya.
Kalau kita bicara bahwa kontrol di individu itu kan sangat sulit.
Kontrol individu, tapi kan bagaimana kita menciptakan sistem.
Yang tidak bisa tidak memberikan ruang transaksional.
Kan itu yang harus kita perhatikan.
Misalnya sekarang kan Komisi Kejaksaan ini kan salah satu produk reformasi.
Tapi sayangnya Komisi Kejaksaan itu kan hanya rekomendasi.
Toothless ya, yang dia bisa hanya rekomendasi.
Nah, saya katakan solusinya bagaimana.
Tadi saya sudah mau masuk solusi, cuman katanya kita bicara bobroknya dulu.
Nah, sebenarnya kalau ini solusi sistem.
Tadi saya katakan solusi sistem salah satunya adalah tentunya.
Jangka panjang revisi undang-undang.
Kuhap dan KUHP.
Hukum acara pidana.
Acaranya dulu, karena kita ini kan bicara prosedur.
Kita bicara acaranya dulu.
Ini kan sebenarnya nggak selesai-selesai.
Banyak terjadi perdebatan. Itu dari
Di dalam RUKUHP ya, perdebatan yang paling
mengenai adanya perubahan yang terjadi di ru kuhap
Mengenai adanya hakim pemeriksa pendahuluan.
Atau hakim pengawas.
Jadi nanti dengan adanya hakim pengawas.
Ruang itu memang diminimalisir.
Misalnya ruang untuk meningkatkan penyidikan ke penuntutan.
Itu harus minta konfirmasi hakim pengawas.
Ruang untuk membawa penuntutan itu.
Dakwaan kepada pengadilan.
Jadi dia harus dikonfirmasi.
Itu pra peradilan yang perluas lah artinya.
Sebenarnya pra peradilan ini kan pasif.
Kita ajukan dulu baru diadili.
Tapi sebenarnya sistem acara pidana yang modern.
Bukan hanya Belanda, Italia, Jerman.
Kita nih dibandingkan mereka nih.
Kita agak ketinggalan.
Karena kita terlalu memberikan ruang.
Kita berharap bahwa yang namanya jaksa jaksa ini adalah statesman.
Itu kan filosofi zaman dulu.
Ya, mencapai Realis ini utopis lah. Harus realistis juga lah. Ya.
Ketika ada ruang transaksi.
Itu konsekuensi logis ya.
Akan terjadi transaksi transaksi tadi.
Karena modusnya ini begitu luas.
Nah, yang paling pertama tadi revisi RUU KUHAP.
Yang kedua tentunya monitoring.
Jadi revisi RUU KUHP dengan hakim pengawas itu.
Namanya di luar negeri itu examining magistrate ya.
Jadi dia mengawasi sebenarnya.
Apakah kekuasaan yang diberikan kepada negara ini
Sudah dijalankan dengan betul.
Kekuasaan kejaksaan, kekuasaan kepolisian.
Ini adalah kekuasaan untuk.
Melanggar hak asasi manusia orang.
Karena dia bisa menahan, menyita, menyadap, dan lain-lain.
ini kan persoalan yang sangat serius
jadi ketika ada judisiannya kalau dia menangani hak asasi manusia orang karena dia bisa menahan menyita menyadap dan lain lain ini kan persoalan yang sangat serius

maka konsekuensinya sangat serius
itu yang pertama
Monitoring.
Walaupun sebenarnya inisiatifnya baik.
Dulu Komisi Kejaksaan ya, salah satu produk reformasi.
Tapi kan kita lihat sekarang ini kan.
Ini kan tuh harus diakui toothless.
Benar, nggak ada giginya.
Menerima laporan kemudian hanya rekomendasi.
Karena ada satu resistensi.
Sebenarnya lumayan kuat dari.
Kemudian yang ketiga, solusi jangka pendek ya.
Solusi jangka pendek itu.
Reaksi dari KPK yang melakukan penegakan hukum.
Sangat baik untuk solusi jangka pendek.
Mengingatkan kita bahwa ada yang salah.
Dalam penegakan hukum kita. Ya, bagaimana.
Tapi kan ini berulang terus.
Nggak lama Setelah. Tidak menciptakan deterrent effect ya.
DKI, ada lagi kejadian di Jawa Barat.
Jadi ini sebenarnya.
Kalau menjawab masalah sistem.
Menyalahi suatu persoalan sistemik.
Penangkapan-penangkapan ini bukan jawaban yang tunggal. Ya, bukan.
Begitu juga dengan tadi dibahas soal remunerasi.
Itu juga tidak menyelesaikan.
Mungkin itu salah satu solusi.
Tapi kalau hanya solusinya tunggal.
Karena ini sistemik.
Solusinya tidak mungkin.
Jadi tata ulang lagi sistem hukum kita.
Tata ulang lagi sistem hukum kita.
Dan saya balik lagi.
Sebenarnya dari zaman tahun 2005.
Waktu ada Satgas Pemberantasan Mafia Hukum.
Kan reformasi kejaksaan itu kan salah satu agenda utama.
Pada waktu itu saya ingat.
Paling tidak ada 10 peraturan Jaksa Agung.
Mengenai rekrutmen, mengenai pengawasan internal.
Tapi kan toh ternyata.
Tadi kan dikatakan ini tip of the iceberg.
Ya, karena ini sudah sedemikian sistemik.
Tadi orang yang masuk.
Dan sistem patronisasi ya.
Patronage di kejaksaan.
Baik di kejaksaan maupun di institusi institusi penegakan hukum ini.
Pada waktu Kejaksaan DKI.
Jaksa tinggi ya.
Kita nggak tahu lah.
Mungkin mudah-mudahan saya salah.
Bukan untuk melindungi kepentingan jaksa jaksa yang lain.
Tapi patronage ini di kejaksaan ya.
Esprit de corps itu kan di tiga lembaga itu sangat kuat.
Itu dia, itu tantangan tersendiri.
Kalau misalnya rekomendasi semacam itu.
Kita bicara tentang kejaksaan saja dulu deh.
Kalau dari Komisi Kejaksaan yang lekat setiap hari bertemu dengan jaksanya.
Mengetahui seluk beluk, menangani kasusnya.
Dan tahu hulunya seperti apa.
Kemudian terjadi kasus itu seperti apa.
Apa yang menjadi rekomendasi Komisi Kejaksaan?
Sebenarnya memang ada rekomendasi yang secara organisasi.
Dan juga rekomendasi berkaitan dengan.
dan juga rekomendasi berkaitan dengan peranganan perkara
Memang benar bahwa kita terbatas memiliki kewenangannya.
Untuk memang mengeluarkan rekomendasi.
Untuk mengirimkan rekomendasi kepada Jaksa Agung.
Untuk menindaklanjuti kasus yang misalnya.
Yang dalam hal ini penanganan menarik perhatian publik.
Tapi memang dari keterbatasan kewenangan tersebut.
sebenarnya kami sudah menilai kewenangan yang berbeda

Kita juga pada tanggal 1 April.
Kita langsung mengirimkan surat rekomendasi.
Yang pada intinya kita adalah mendukung KPK.
Dan juga Kejaksaan Agung untuk bersinergi.
Untuk menyelesaikan perkara yang diduga.
Ada keterlibatan dari Kejaksaan Tinggi DKI.
Untuk diusut secara tuntas.
Dan juga kita mendesak juga kepada Kejaksaan Agung.
Untuk memang.
untuk memang kalau dia berubah
Dia bersalah ya memang harus dinyatakan bersalah.
Pembenahan sistem apa yang?
Kemudian memang kita dalam hal ini.
Seperti tadi yang dikatakan oleh rekan saya.
Kita sendiri memang mengapresiasi KPK.
Yang telah berhasil untuk melakukan OTT.
Terhadap aparat penegak hukum yang ada.
Tapi menurut saya itu hanya terapi kejut.
Dan saya sih merasa bahwa itu akan terus menerus.
sekarang sudah mulai tidak merasa kejutan ini
Ini karena.
Akhirnya yang tidak tertangkap itu untung, yang tertangkap.
Saja ya mari kita main.
Karena memang seperti itu.
Jadi saya sepakat bahwa harus sistem yang dibenahi.
KPK tidak bisa bekerja sendiri.
Tapi juga dia harus berkoordinasi dengan.
Lembaga pengawasan yang ada.
Misalnya dengan Komisi Kejaksaan.
Dengan Kompolnas dan juga dengan Komisi Yudisial.
Itu komisi-komisi yang toothless juga.
Kalau istilahnya Bung Aristo. Iya, sebenarnya.
sebenarnya untuk mencari akar perangai yang berlaku itu

Memang dalam pertemuan di KPK.
Kemudian mungkin tanggal 3 atau 4 April itu.
Saya juga ke KPK untuk menanyakan.
Berkaitan dengan kasus Kajati itu.
Dan memang di situ kita sudah ada MOU dengan KPK.
Dan mungkin ke depannya ada kerjasama yang dilakukan.
Terkait khususnya berkaitan misalnya dengan supervisi.
Terhadap jaksa-jaksa di
terhadap jaksa jaksa di daerah
Kejaksaan negeri di daerah.
Untuk melakukan penanganan kasus korupsi juga.
Karena kan KPK itu hanya di pusat.
tentu saja dia tidak bisa menangani penanganan kasus ini
Itu kan seperti kayaknya waktu saya jadi wartawan pemula.
Itu sudah saya dengar sampai sekarang.
Kita masih belum punya KUHP.
Itu sudah lama sekali ya.
Ini Anda optimis itu akan selesai atau?
Ya sebenarnya itu kan sudah masuk prolegnas ya sebenarnya ya.
Sudah masuk dalam tahap pembahasan juga di DPR.
Sudah beberapa kali.
Cuman memang tadi saya katakan.
Di sini ada debat yang alot itu mengenai.
Soal hakim pemeriksa pendahuluan itu kan sudah berganti beberapa kali istilahnya.
Dari hakim pengawas, hakim pemeriksa pendahuluan.
Tadi saya katakan, mudah-mudahan saya salah.
Karena dengan diintroduksinya ya.
Satu pengawas baru, satu hakim pengawas baru.
Konsep pengawasan kan ruang-ruang tadi itu kan.
Ruang-ruang transaksi tadi itu kan menjadi.
akan semakin berkurang
Akan semakin berkurang.
Yang kemudian bertumpuk semua di hakim pengawas ini sebenarnya.
Sebenarnya bertumpuk juga di hakim pengawas ya. Bukan.
Bukan bertumpuk, ini kan di split.
Kewenangannya ini kan di split supaya balance lah.
Tadi mempersempit ruang-ruang.
Hakim pengawas ini akan sangat berkuasa kan?
Akan sangat powerful kan untuk menentukan.
Ya, bisa dibilang begitu ya.
Karena memang itu tugasnya ya.
Hakim itu kan tugasnya.
Dia yang mengawasi.
Jadi memang ada dulu kan sistemnya ada hakim pengadil.
Ada hakim pengawas.
Dulu ada namanya hakim pemeriksa, investigating judge.
Masalahnya kemudian kalau misalnya diseleksi.
Begitu seperti sekarang memilih hakim agung.
Dan hakim konstitusi.
Maka dari itu saya katakan ini kan solusinya.
Saya bilang tadi ada solusi jangka panjang.
Ada solusi jangka pendek.
Nah, kalau misalnya masih ada ruang-ruang politik soal itu lagi kan.
Itu kita harus perbaiki sama-sama.
Sama halnya juga dengan kejaksaan ya.
Kejaksaan ini kan juga rentan ya.
Kejaksaan ini kan eksekutif.
Kita harus akui dia adalah alat kekuasaan eksekutif.
Kasarnya, tapi alat yang sebenarnya untuk menegakkan hukum.
Bagaimana menegakkan hukum.
Nah, ini juga rawan kan diinfiltrasi.
Ya, seperti kita lihat.
Banyak tuduhan-tuduhan.
Seperti deponering misalnya.
Kalau Lanyala itu?
Itu lain lagi nggak?
Itu lain lagi.
Jadi itu menarik juga.
Soalnya ada putusan pra peradilan.
3 jam kemudian.
Jaksa mengeluarkan seperindik yang baru.
Ini kan seolah-olah.
Ini saya tidak mau masuk ke pokok perkaranya.
Tapi itu akan jadi masalah buat kuasa hukumnya.
Saya ingin menunjukkan.
Lagi. Saya ingin menunjukkan sebenarnya.
Ini ada masalah loh. Iya. Ya.
Ketika dua institusi ini saling.
Itu kan dua institusi yang saling tidak percaya.
Ya sudah.
Masalah juga.
Itu pasti akan jadi masalah buat kuasa hukumnya.
Jadi kita serahkan kepada kuasa hukum.
Terima kasih Ibu dan Bapak.
Nampaknya masih akan cukup panjang perjalanan kita.
Mudah-mudahan kita berdoa saja.
Bahwa kasus macam ini.
Jangan terlalu sering terjadi.
Semakin khawatir kita.